Dan sembari menunggu Mas Anies, nah ini saya perkenalkan istri saya tercinta.
Namanya Mpok Nur Asia, namanya Nur Asia Uno, panggilannya Mpok Nur Asia.
Orang Betawi asli doyannya adalah majelis taklim sama makan semur.
Ya, kami di sini berdua sembari menunggu Pak Gubernur, Pak Anies Rosid Baswedan.
Ingin menyampaikan beberapa hal.
Pertama-tama, hari ini Jakarta kembali maju satu langkah.
Kami mengapresiasi gubernur-gubernur sebelum kami.
Gubernur-gubernur yang hebat yang telah membangun DKI Jakarta, kota yang kita cintai ini.
5 tahun yang lalu ada 3 gubernur mulai dari Pak Jokowi, Pak Basuki, dan Pak Djarot.
Mari kita ucapkan terima kasih untuk gubernur-gubernur yang sudah memberikan hal yang terbaik buat DKI Jakarta.
Berikutnya kami ingin menyampaikan bahwa kita semua optimis di sini, betul?
Optimis atau enggak?
Optimis bahwa Jakarta insya Allah lebih baik lagi. Amin.
Lebih sejahtera lagi, amin.
Ada di sini yang nggak punya kerjaan?
Coba yang nggak punya kerjaan tunjuk tangan.
Lah ini kerjaan wartawan, kerjaan kok tungguin tangan.
Sekarang saya mau tanya, nyari kerja gampang atau susah di Jakarta?
Gampang atau susah?
Susah tuh susah banget.
Susah banget, insya Allah dengan program Oke.
VOC kita akan ciptakan lapangan pekerjaan sehingga nyari kerja di Jakarta insya Allah gampang ya.
Kita bantu pemerintah bukan dengan memberikan tambahan beban buat pemerintah.
Tapi kita ciptakan dunia usaha sehingga ekonomi rakyat, ekonomi akar rumput bergerak. Setuju?
Kita akan buka lapangan kerja di masyarakat kelas menengah, UKM-UKM akan tumbuh.
Akan bisa mendapatkan permodalan. Setuju?
Berikutnya kita ingin memastikan bahwa masyarakat ke depan akan mendapat pendidikan yang lebih baik.
Program kita adalah program KJP Plus.
Insya Allah KJP Plus akan menjawab begitu banyak warga masyarakat yang menginginkan pendidikan yang tuntas dan berkualitas.
Terakhir kita sama-sama.
Tahu bahwa pembangunan di Jakarta harus lebih berkeadilan, betul.
Sekarang kita harus menambah keterbukaan kita dan kita harus pastikan agar semua bisa merasakan pembangunan di DKI.
Sekarang ini kita sudah mengucapkan 23 rencana kerja kita.
Kita insya Allah akan istiqomah untuk seluruh rencana kerja.

Insya Allah mohon diberikan dukungan.
Agar pembangunan di DKI tidak menyisakan ketimpangan.
Karena kalau menyisihkan ketimpangan akhirnya yang kaya makin.
Yang belangsak makin?
Ada Pak Haji Oma Irama di sini. Mana Bang Haji Oma?
Mana Bang Haji Oma?
Itu lagunya Bang Haji Oma.
Terakhir kita ingin.
Warga sekarang optimis.
Kita ingin membangun agar Jakarta bisa harga-harganya terjangkau buat warga sekitarnya.
Biaya transportasi mahal atau murah sekarang?
Mahal atau mahal banget?
Insya Allah kita punya program-program yang bisa menurunkan biaya transportasi di DKI.
Biaya perumahan mahal atau murah?
Insya Allah kita juga akan punya program.
Program rumah DP 0 rupiah bisa kita hadirkan untuk memastikan bahwa warga memiliki akses kepada perumahan yang berkeadilan.
Kita juga sambut di sini ada Kiai Haji kita, Kiai Haji Sukron Makmun.
Dan juga para ulama-ulama yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu.
Saya ingin ucapkan terima kasih untuk para ulama yang sudah memberikan doa bagi kita semua.
Mari kita doakan.
Para ulama kita diberikan umur panjang.
Diberikan kesehatan yang walafiat.
Dan mudah-mudahan Jakarta kita bisa ke depan berakhlakul.
Terima kasih para ulama kita ke depan.
Insya Allah ulama-ulama harus dekat dengan Umaro, betul?
Kalau ulama dan umaro bersatu.
Insya Allah masalah-masalah di DKI.
Kita solusikan bersama.
Amin, amin ya robbal alamin.
Ya, ini dia yang
Semua di sini adalah.
Berjuang kemarin untuk menjadikan Jakarta maju kotanya.
Dan bahagia warganya.
Kami ingin mengundang.
Pertama-tama dari perwakilan Ibu Rumah Tangga Tangguh.
Namanya Empok Sarah Jubaidah.
Ibu rumah tangga yang aktif.
Di kegiatan sosial berwirausaha sebagai penjual nasi uduk.
Posara Jubaidah nih.
Oh, sini berdiri Mbok Sarah.
Ya, berdiri dulu di sini.
Berikutnya dari kalangan.
Kaum disabilitas UKM difabel.
Saya ingin mengundang Bapak Nedi Supriyadi.
UKM difabel yang mempunyai usaha.
Ini dia nih.
Kalau ada yang HP-nya rusak?
Ada yang HP-nya rusak?
Nah, ini Pak Nedi bisa.
Ya, Pak Nedi di sini.
Berikutnya dari UMKM Inspiratif.
Pemilik usaha sepatu olahraga.
Merek Sandi Uno.
Silakan Pak Hartono.
Berikutnya aktivis lingkungan hidup.
Yang memberi kita inspirasi.
Bagaimana kita menjaga kelestarian.
Kali dan sungai di DKI.
Terima kasih, Pak Kiai.
Dari MUI juga meninggalkan tempat.
Silakan Babe Idin.
Dari anak-anak muda.
Ketua Relawan Jakarta Maju Bersama.
Terima kasih, Usama.
Dan dari warga yang digusur.
Dan aktivis pendidikan.
Bapak Salim Abdullah.
Sudah ada Pak Salim?
Nah, ini dia Pak Salim Abdullah.
Ada 6 di sini.
Oleh karena itu,
Panitia sudah menyiapkan.
Saya tadi tanya sama Pak Jokowi.
Pak Jokowi dulu dilantik.
Jadi wali kota, jadi gubernur.
Pakai putih-putih kayak gini.
Saya tanya Pak Jokowi berapa kali pakai baju putih ini?
Sekali aja Pak Sandi.
Oke, karena kalau itu.
Sebuah yang lain daripada yang lain.
Yaitu memberikan souvenir.
Untuk Mpok Sarah Jubaidah.
Adalah topi gubernur.
Topi Wakil Gubernur.
Berikutnya kasih selendang.
Panitia ini bisa beli lagi kan topi?
Karena sepatunya adalah.
Sepatu Sandi Uno.
Saya akan berikan.
Sepatu putih ini.
Untuk Pak Hartono.
Ini mohon disimpan.
Anak muda kita.
Kita akan berikan.
Jengkol ini adalah.
Supaya pada satu saat.
Bisa juga menjadi.
Dan menjadi pemimpin di DKI.
Mari kita sambut.
Gubernur kita Bapak Anies Rasyid Baswedan.
Mana dia?
Oh, di situ.
Berikut.
bapak anies rasid baswedan
bapak anies rasid baswedan
udah yang terima
Berikutnya adalah yang keempat.
bapak anies rasid baswedan
Kabar, semuanya harus. Ya.
Mohon Bapak Ibu yang di atas panggung.
Untuk menjaga ketertiban.
Bapak Ibu yang tidak berkepentingan.
Untuk turun dari atas panggung.
Ya, Bapak dan Ibu dengan hormat yang tidak berkepentingan untuk turun dari atas panggung dengan hormat.
Ya, karena panggungnya terbatas dan sudah ada anak-anak di belakang ini ya, Bapak Ibu ya.
Mohon sekali untuk media juga tidak ada yang di atas panggung.
Mohon Bapak Ibu dan juga media yang tidak berkepentingan tolong turun dari atas panggung Bapak Ibu.
Karena acara tidak akan bisa dilanjutkan ketika acara belum tertib di atas panggung.
Mohon Bapak Ibu.
Bagi wartawan dan baik media, mohon untuk turun dari panggung untuk meliput dari bawah panggung.
Bapak Ibu dengan hormat yang tidak memiliki kepentingan untuk kembali turun ke bawah panggung.
Terima kasih banyak.
Untuk rekan-rekan wartawan dan media, kami minta dengan hormat untuk ada di bagian depan panggung saja.
Dengan hormat rekan-rekan media.
Iya, yang tidak berkepentingan dimohon untuk turun panggung.
Sekali lagi yang tidak berkepentingan dimohon untuk turun panggung.
Masuk rekan-rekan wartawan yang ada di panggung yang sudah menghadirkan gambar, dimohon.
Persilakan dengan hormat untuk turun dari panggung.
Kekhawatiran kita akan rubuh panggungnya.
Mohon kesediaan dari para wartawan dan awak media.
Baik, di atas panggung sudah hadir Bapak Gubernur terpilih DKI Jakarta 2000.

Maka dari itu mohon dengan hormat untuk Bapak dan Ibu yang tidak berkepentingan untuk turun dari atas panggung.
Kepada kawan-kawan yang ada di atas panggung.
Sekali lagi mohon kepada kawan-kawan yang di atas panggung, mohon dengan hormat.
Akan ada pidato politik dari Pak Gubernur dan Wakil Gubernur.
Kami mohon dengan hormat.
Bisa turun ke panggung karena panggungnya tidak muat segini banyak, nanti akan rubuh.
Minta tolong teman-teman dari Bang Japar dan Brigade bisa bantu untuk menurunkan kawan-kawan yang ada di atas panggung.
Coba kesediaannya. Sekali lagi minta tolong kawan-kawan yang ada di atas panggung.
Biar kita bisa mulai lagi acaranya, mohon kesediaannya Bapak dan Ibu sekalian.
Kita bisa meneruskan acara ini.
Ya, dengan hormat.
Dengan hormat saya memohon untuk yang tidak berkepentingan untuk turun dari atas panggung.
Warga yang digusur.
Dan aktivis pendidikan.
Bapak Salim Abdullah, silakan ke depan.
Akan dapat dasi hitam.
Bapak Nebi Supriyadi.
Berikan penghormatan untuk akan.
Jas putih ini.
Tolong kepada teman-teman Bang Jafar, tolong diamankan panggungnya.
Mohon sekali ya Bapak Ibu, mohon sekali dengan hormat bagi yang tidak berkepentingan untuk tidak di atas panggung.
Mohon sekali Bapak Ibu, demi kelancaran acara.
Oke, karena semua sudah kebagian dan saya tidak ada lagi yang bisa dicopot.
Ini udah nggak ada lagi yang bisa dicopot.
Kenapa ini semua saya berikan? Saya sudah bilang sama Pak Anies bahwa gubernur dan wakil gubernur harus menyatu dengan rakyat.
Harus menyatu dengan rakyat.
Tidak ada jarak, gubernur dan wakil gubernur menyatu dengan rakyat, menyapa rakyat, dan menjadi bagian daripada rakyat.
Terima kasih, mari sama-sama.
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula.
Wa ni'man nasir, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim.
Kesempurnaan hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mohon maaf, mohon betul-betul permintaan maaf dari lubuk hati kami yang paling dalam kalau penerimaan kurang.
Tapi kami melihat ini sebagai antusiasme dari masyarakat.
Mudah-mudahan ini menjadi modal bagi kami bisa berbakti, mengabdi, berjuang bersama rakyat 5 tahun ke depan.
Sehingga Jakarta insya Allah akan menjadi baldatun thayyibatun warabun.
Ghafur, menjadi Jakarta yang lebih baik, lebih sejahtera, maju kotanya dan bahagia warganya.
Terima kasih sekali lagi.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih kepada Bapak Wakil Gubernur Bapak Sandiaga Uno untuk sambutan dan penyerahan.
Boleh tepuk tangan untuk Bapak Sandiaga Uno.